Untuk pertama kalinya Indonesia menjadi tuan rumah event resmi FIFA Piala Dunia U20.
Yang akan diselenggarakan tanggal 20 Mei hingga 11 Juni 2022.
Mempersiapkan event tersebut, pihak pengelola Kompleks Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Memastikan proses renovasi lapangan serta pergantian rumput sudah mencapai 98%.
Direktur Utama Pusat Pengelolaan Kompleks Gelora Bung Karno Rahmat Afif Kusumo mengungkapkan.
Rumput yang digunakan di Stadion Utama GBK yakni Zeon Zoysia.
Sama spesifikasinya dengan yang digunakan di negara Thailand, Singapura, dan Malaysia.
Rumput yang kita gunakan di sini adalah Zoysia, Zeon Zoysia.
Sama yang speknya dipakai di Thailand, di sebentar, yang di Singapura juga ada, National Stadium Singapura dan juga di Malaysia.
Ini natural turf, jadi alami, rumput alami.
Perawatannya memang lebih harus hati-hati.
Kami juga memperbaikinya karena terakhir diperbaiki secara rumput overhaul secara keseluruhan itu 2018 saja.
Nah, mengenai biaya, tentu ada kenaikan karena juga inflasi.
Tapi kami benar-benar juga menjaga di mana bagian komersial, di mana bagian juga pelatnas.
Secara peraturan Menteri Keuangan, kami pun memberikan free untuk pelatnas di GBK.
Lantaran renovasi telah mencapai 98%.
Pihak pengelola Kompleks Stadion Utama Gelora Bung Karno juga memberi peluang kepada Timnas Indonesia.
Untuk memakai Stadion Utama Gelora Bung Karno pada Piala AFF 2019.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.